Sekarang waktunya kita intip destinasi wisata.
Setelah memiliki destinasi wisata berkonsep negara luar negeri seperti Little Chinatown dan juga Little Korea.
Bandung kini memiliki destinasi wisata baru, yaitu Little Arab.
Langsung saja kita simak informasinya, ada apa saja dan Anda bisa berfoto selfie di sana.
Arsitektur khas Timur Tengah lengkap dengan dekorasinya ini sengaja menjadi tema wisata di kawasan ini.
Saat berkunjung, penyambut tamu pun menggunakan kostum tradisional Timur Tengah.
Begitu masuk, suasana tempat wisata yang berada di Jalan Ternate ini juga kental dengan ornamen Timur Tengah yang menghiasi setiap sudut.

Yang digunakan sebagai hiasan juga langsung didatangkan dari Timur Tengah.
Maka tak aneh jika tempat ini dijuluki Little Arab Bandung.
Detail to detailnya itu memang benar-benar signatur dari Timur Tengah.
Tak lengkap rasanya jika tidak menyantap hidangan di restoran ini.
Menu Lamosaka menjadi pilihan.
Prosesnya pertama tumis bawang bombay, bawang putih, dan saus tomat.
Masukkan daging cincang dan beri sedikit air.
Berikan garam dan rempah.
Biarkan hingga kuahnya menyusut.
Tahap selanjutnya, masukkan terong goreng ke dalam wadah.
Lalu masukkan daging cincang matang di atasnya.
Masukkan kentang, mayones, wortel, bawang bombay, paprika, dan tutupi dengan adonan daging cincang.
Terakhir lapisi dengan mayones dan keju mozzarella.
Panggang selama 15 menit.
Kini saatnya mencicipi menu khas Timur Tengah lengkap dengan suasananya.
Aneka kuliner Timur Tengah lain mulai dari makanan pembuka, hidangan utama, hingga penutup juga bisa memanjakan lidah.
Selain makan-makan, berburu foto adalah agenda wajib di sini.
Ratusan pengunjung yang memadati setiap sudut memanfaatkan latar ciamik untuk dijadikan tempat berfoto.
Meski tempat ini pada dasarnya adalah sebuah restoran, saat siang hari pengunjung lebih banyak berfoto daripada menyantap makanan.
Karena di sini situasinya, atmosfernya berbeda ya sama restoran di lain tempatnya.
Terus menunya ternyata menu Arabiannya di sini paling enak.
Yang udah kita udah keliling ke mana-mana, yang paling enak di sini yang paling cocok.
Bagus, buat difoto juga bagus. Gitu.
Meski baru dibuka 2 bulan lalu, wisata baru ini menjadi magnet bagi ratusan pengunjung asal domestik maupun mancanegara.
Dian Permatasari, Bandung.